Ribuan warga langsung menyambut Anies Baswedan ketika bakal calon presiden dari
Partai Nasdem itu memasuki halaman kampus INS Kayutanam di Kabupaten Padang Panjang,
Sumatera Barat. Massa bahkan terus mengikuti Anies ketika ia dan rombongan menikmati makan siang dan
Melahap buah durian. Selama 2 hari di Sumatera Barat, selain ke INS Kayu Tanam, Anies juga akan
Mengunjungi perguruan Diniyah Putri Padang Panjang dan melakukan orasi budaya di lapangan Bancalaweh,
Padang Panjang. Barat terhadap Anies gimana rasanya, Pak? Masya Allah, luar biasa antusiasme tadi di bandara penuh sekali. Siap, terima kasih teman-teman. Seluruh lapisan kaum muda dalam berbagai.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar memastikan tidak akan mundur menjadi
Calon presiden pada 2024 mendatang. Muhaimin menganggap pencalonan dirinya sebagai presiden.
Muktamar PKB yang direstui oleh para kiai sepuh. Saya jawab, saya maju menjadi calon presiden.
Bukan karena apa-apa, karena perintah. Perintah apa? Kepedulian kepada orang lain, kepedulian kepada
Yang membutuhkan, kepedulian kepada yang menjadi bagian dari kewajiban dan tanggung jawab PKB. Ini.
Perintah muktamar, sehingga kalau saya mundur, maka saya harus melaksanakan muktamar untuk merubah.
Muhaimin meminta agar semua kader PKB tidak pernah takut pada tantangan dan tidak pernah surut.
Untuk mengabdi pada kepentingan masyarakat dan bangsa. Tim Liputan CNN Indonesia.